Koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Mabes Polri. Selamat siang, Albi.
Bagaimana situasi di Mabes Polri saat ini?
Selamat siang, Punce.
Siang hari ini ormas dari Front Pembela Islam sebagian besar sudah melakukan pergerakan menuju ke Mabes Polri.
Yang berjarak lebih kurang 1 km dari lokasi saya berdiri.
Yang menjadi tempat titik pertemuan awal anggota FPI dari beberapa wilayah.
Dari Jakarta, dari Jawa Barat, dan bahkan dari Kalimantan Barat.
Berkumpul pada pagi hari tadi, yaitu di Masjid Agung Al Azhar Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Sekitar 5 menit yang lalu, iring-iringan anggota FPI sudah mulai berjalan menuju ke Mabes Polri.
Dengan jarak lebih kurang 1 km dari sini.
Dan tadi juga ada Habib Rizik Syihab yang merupakan pimpinan dari Ormas FPI sendiri.
Menaiki kendaraan atau mobil komando bersama dengan Ustadz Bahtiar Nasir.
Sambil memberikan orasi-orasi ataupun seruan semangat kepada anggota FPI lain.
Untuk melakukan unjuk rasa.
Yang nantinya ketika mereka sampai di depan Mabes Polri,
Pihak kepolisian sudah memberikan tempat kepada anggota FPI.
Untuk melakukan penyampaian aspirasi mereka di lapangan Bayangkara.
Persis di seberang gedung Mabes Polri sendiri.
Dan sekitar 5.000 orang dari Ormas FPI ini diperkirakan datang.
Karena memang tadi juga penuh sesak sekali.
Jalan Raden Fatah di tempat saya berdiri saat ini.
Sudah penuh dengan kendaraan-kendaraan bermotor roda 2 dan juga roda 4.
Di mana sebagian besar anggota FPI di sini datang menggunakan sepeda motor.
dari beberapa tempat seperti dari Depok, Bekasi, Tangerang, dan lain sebagainya.
Dan bahkan tadi juga sempat ditutup oleh pihak kepolisian.
Walaupun tidak ada rekayasa arus lalu lintas yang dilakukan.
Tapi buka tutup ini akan bersifat situasional.
Tergantung dengan kondisi banyak atau tidaknya masa yang berkumpul seperti itu.
Dan punca sedikitnya ada tiga tuntutan yang akan disampaikan oleh FPI sendiri.
Kepada pihak kepolisian.
Khususnya Mabes Polri, di antaranya adalah.
Pihak FPI menuntut kepada Kapolri Polisi Jenderal Tito Karnavian.
Untuk mencopot jabatan Kapolda Jabar.
Yang saat ini dijabat oleh Irjen Polisi Anton Charliyan.
Yang dianggap oleh anggota FPI sendiri telah melakukan pembiaran kepada ormas.
Yang pada beberapa waktu lalu, yaitu GMBI melakukan penyerangan kepada anggota FPI sendiri.
Sehingga pihak anggota FPI meminta kepada pihak kepolisian.
Untuk melakukan pengusutan dan juga penangkapan kepada provokator.
Ataupun aktor-aktor intelektual yang dianggap oleh FPI sendiri.
Menjadi dalang dari kerusuhan ataupun konflik yang terjadi beberapa waktu lalu.
Dan yang terakhir adalah pihak dari FPI sendiri.
Menginginkan adanya pemberhentian dari aksi aksi kriminalisasi.
Yang dilakukan oleh sejumlah orang terhadap ulama-ulama yang ada di Indonesia.
Ya Albi, apakah polisi berencana menerima perwakilan pengunjuk rasa?
Untuk membahas tuntutan-tuntutan yang baru saja Anda sebutkan tadi?
Ya Punce, dari informasi yang saya dapatkan juga tadi,
Kemungkinan memang akan ada penerimaan oleh pihak kepolisian.
Untuk anggota FPI khususnya perwakilannya untuk bisa bertemu.
Baik itu dari petinggi Polri sendiri.
Dan beberapa anggota FPI bahkan Habib Rizik Sihab.
Meminta bertemu langsung dengan Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Dan tadi juga pihak kepolisian sempat memberikan opsi.
Di mana para anggota FPI yang hendak melakukan unjuk rasa ini.
Juga boleh melakukan unjuk rasa di tempat mereka berkumpul di titik awal.
Yaitu di Masjid Agung Al Azhar saja.
Dan meminta kepada pimpinan mereka saja yang bertemu langsung dengan pihak kepolisian.
Dan itu artinya sudah ada kesepakatan ataupun koordinasi.
Antara pihak FPI dan juga pihak kepolisian untuk melakukan pertemuan.
Seperti itu tentang membahas masalah yang saat ini tengah dihadapi oleh anggota FPI sendiri.
Baik, Albi Pratama, terima kasih atas laporan Anda.